Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Albi Pratama di kawasan Pasar Ikan Jakarta Utara untuk laporan terkini ya.
Ya, Albi, bagaimana kondisi warga yang kembali ke bekas reruntuhan bangunan mereka dan kenapa mereka kembali ke sana?
Ya, selamat siang Budi dan juga Putri.
Saat ini saya berada di atas puing-puing bangunan yang pada tanggal 11 April 2016 lalu dilakukan penggusuran oleh Pemprov DKI Jakarta.
Guna revitalisasi pembuatan wisata maritim di wilayah utara Jakarta.
Dan sudah 2 minggu berselang sampai saat ini masih ada warga yang tetap bertahan di sini.
Seperti di tenda-tenda kemanusiaan yang ada di belakang saya, dan ada sekitar 20 atau sampai dengan 30 perahu yang biasa mereka gunakan untuk melaut.
Dijadikan sebagai rumah ataupun tempat tinggal sementara mereka dan ini bisa dikatakan tidak layak.
Dan dari pendekatan yang saya lakukan, Budi dan juga Putri, kepada warga yang masih bertahan ini.
Sebenarnya apa alasan mereka untuk tetap bertahan di sini adalah mereka masih menuntut adanya ganti rugi dari Pemprov DKI Jakarta.
Baik itu bangunan yang lokasinya dekat untuk menunjang aktivitas mereka sehari-hari ataupun penggantian nominal rupiah.
Dan seperti yang pernah dikatakan Pemprov DKI Jakarta, mereka juga menjanjikan ada rumah susun seperti Marunda dan juga Rawabebek di Cakung.
Hanya saja kondisi rumah susun tersebut dikatakan oleh warga di sini tidak layak karena.
Selain jauh, ada beberapa bangunan ataupun rumah susun yang pintunya belum terpasang dan juga kaca jendelanya pecah.
Budi dan juga Putri.
Kemudian apa saja yang kemudian mereka lakukan selama di sana, Albi?
Kemudian apa yang kemudian yang mereka harus lakukan untuk merealisasikan tuntutan mereka dan sampai kapan mereka akan bertahan?
Ya Budi, mereka mengatakan mereka akan tetap bertahan di lokasi ini sampai dengan ada kejelasan lebih lanjut dari Pemprov DKI Jakarta.
Yaitu menuntut adanya penggantian.
Bagaimana caranya pemerintah harus melakukan komunikasi lebih intens lagi kepada warga yang di sini.
Itulah yang mereka harapkan.
Adanya pemerintah baik itu Sekda ataupun Pemprov DKI Jakarta, di mana hal ini adalah Gubernur Basuki Cahayapurnama diharapkan bisa datang ke lokasi ini dan juga memberikan solusi-solusi terbaik bagi mereka.
Dan ada beberapa hal yang dikeluhkan oleh warga di sini.
Sampai saat ini mereka tidur dalam kondisi yang bisa dikatakan tidak layak, Budi dan juga Putri.
Mereka harus panas pada siang hari, dingin pada malam hari, dan mereka membutuhkan air bersih untuk melakukan MCK.
Di mana saat ini jaringan listrik dan juga air sudah diputus untuk dapat mereka gunakan.
Dan ini dikatakan sungguh sangat miris sekali, Budi dan juga Putri.
Baik, baik. Terima kasih Albi Pratama dari kawasan Jakarta Utara.